Seorang anggota kepolisian terekam video menganiaya seorang wanita.
Dalam video yang viral di media sosial ini, pria tersebut berulang kali memukul dan membentak wanita yang ia cekik.
Ditemui pada Minggu siang, Kapolres Pinrang membenarkan kejadian pemukulan yang dilakukan oleh anggotanya.
Polisi berpangkat Aipda berinisial S.
Peristiwa itu terjadi di Desa Waetuo, Pinrang, Sulawesi Selatan pada Kamis 15 September.
Sementara rekamannya beredar di media sosial pada Sabtu lalu.
Dari hasil pemeriksaan, pelaku dan korban memiliki hubungan keluarga.
Penganiayaan itu dilatar belakangi persoalan panen ikan di empang milik Aipda S.
Aibda S menuduh korban berbohong terkait jumlah panen ikan yang sedikit.
Kesalahpahamannya, korban ini disuruh oknum polisi untuk memanen ikan di empangnya.
Laporan dari korban ini laporannya hasil ikan di empang sedikit.
Sedangkan oknum polisi mendapat laporan dari pihak lain.
Bahwasanya panen ikan di empangnya lumayan banyak.
Akhirnya terjadi miskomunikasi.
Pada saat datang kemarin dilakukan pemeriksaan.
Kedua belah pihak sepakat untuk damai secara kekeluargaan.
Meski kasus penganiayaan berakhir damai,
Aibda S diberikan hukuman kurungan penjara selama 5 hari.
Hasrul Nawir, Pinrang, Sulawesi Selatan.